Jakarta. Bagaimana kalau ada yang menjahati dia? Ya Allah, lindungilah anak kami, ya Allah. Jangan biarkan sesuatu.

Carikan keluarganya, sebab kelumpuhannya akan membuat pasien sangat berganggu.
Jadi butuh orang yang menunggunya selama.
Oh, begitu. Baiklah, akan kami pikirkan.
Ini desain-desain saya. Ya, mungkin Bapak bisa lihat-lihat sedikit. Mungkin ada yang tertarik. Sebenarnya sih menarik ya.
Tapi saat ini kami belum membutuhkannya. Masih banyak desain yang lebih dulu masuk dan belum direalisasikan. Tegang banget.
Mukanya? Pasti lagi stres ya, atau lagi datang
Ah udahlah, lo gak usah sok tau. Udah mendingan.
Kamu turun ya. Kamu turun ya. Mil. Udah capek dengerin kamu. Tuh kan.
Lagi bad mood. Ya gimana gue gak bad mood? Kalau gue diturunin di tengah jalan sama cowok yang gue cintain. Dia.
coba sekarang kamu tanya sama omi lo
Nggak banget di kamera. Gak enak gimana? Ya senyum aja seperti ala yang biasanya. Lagian gue tuh udah bilang gue tuh nggak siap hari ini. Ngapain sih gue harus gantiin si Tasya?

Gue pulang dengan kepala sangat pusing dan banyak pikiran.
Tapi sekarang udah hilang semua.
Padahal kopi juga belum datang.
Dan Vino, kamu juga lucu banget.
Ternyata benar ya kata orang-orang.
Kalau kepala lagi banyak pusing dan pikiran.
Ngeliat senyuman anak kecil pasti senang.
Anak tuh emang obat yang paling mujarab.
Kalau di sini ada kaca, pasti aku bisa lihat kalau pipi aku ini udah jadi merah kayak kepiting rebus.
Ada apa sih dengan perasaan aku?
Aku juga gak ngerti.
Aduh, sadar diri dong, Jul.
Kamu ini di sini jadi Mita, kakak ipar dia.
Itu kalau kamu ngaduknya lebih dari 11 kali itu bisa jadi susu tau.
Enggak lama kok, pas jadinya.
Lagian kopinya juga masih panas ya.
Kalau aku minum cepet-cepet nanti lidahku kebakar lagi.
Ngapain kalian berdua di sini? Hmm?
gw satu satunya kursi chu psal